Ketua Tim Pembela Prabowo Gibran Yusril Ihza Mahendra mengunggah sebuah foto di Instagram pribadinya.
Saat bertemu dengan Cawapres Mahfud MD.
Dalam unggahan di akun Instagram pribadinya, tampak Yusril sedang bersalaman dengan Cawapres Mahfud MD.
Saat bertemu di Universitas Diponegoro Semarang.
Dalam keterangannya, Yusril mengatakan walaupun beda posisi di MK, persahabatan pribadi tidak pernah pudar.
Selalu saling rujuk dan saling bergantian jabatan baik dalam politik maupun pemerintahan.